50. Nggak usah kalau cuma 50.
Saya sama Putri sempat ngamen.
Baru 2 hari.
Gak tahu, Bos.
Dia partner kamu, harusnya kamu tahu.
Saya udah males partner sama dia.
Udah dua kali.
Kamu butuh partner.
Tapi jangan Rosa.
Bagaimana hasil pencarian calon mahasiswa baru Academy of Bandung Copet?
Yang kelak akan kita rekrut sebagai anggota.
Kan kemarin saya sudah lapor.
Hari ini harus berhasil.
Karena kamu sudah tidak mau sama Rosa.
Dan Bun Bun belum berhasil merekrut anggota baru.
Iya, Kak Ubed.
Kamu tahu markas saeb sekarang?
Ada apa kau, Bed?

ruin separ usai
Kamu gak jualan lagi?
Baru jualan berapa hari udah cuti lagi.
Ada urusan sedikit.
Calon mantu emak.
Kalau buat Ubed mah.
Lebih dari cukup.
Suka Esi.
Bukan. Nama panjangnya Elvira.
Panjang cuma segitu?
Gak apa-apa, buat emak itu gak masalah.
Yaudah, Ubed mau pergi dulu.
Arman, kita harus ketemu.
Nanti saya kasih tahu kalau kita udah ketemu.
Oke, saya ke sana.
Kamu kenapa sih?
Sekarang waktunya kerja, bukan waktunya ngobrol.
Udah dua kali dia ngompol.
Saya nggak mau sampai ada kejadian yang ketiga.
Putri mana?
Mau beli gitar saya nggak?
Waktu itu datang mau beli gitar, sekarang mau ngejual.
Itu baru beli.
Iya, beli second, tapi masih bagus.
Kenapa mau dijual lagi?
Memangnya penting ya soal kenapa mau dijual lagi?
Enggak juga sih, kalau kata saya mah yang penting harga cocok.
Gak usah kalau cuma 50.
Saya sama Putri sempat ngamen, baru 2 hari.
Putri udah sering sakit hati dicuekin orang.
Mau nggak? 75.
Kalau gak ngamen lagi kamu mau apa?
Nggak mau.
Eh, daripada bolak-balik, udah diem dulu aja sampai deal.
yaudah ketemu di tengah delapan puluh lima
Nah gitu, kan gak riweuh, gak repot.
Ya udah cepet, mana uangnya? Jangan banyak ngomong.
Terus apa yang mau kamu omongin?
Bos Saeb bilang kamu harus balik.
Saya udah gak mau.
Kata bos Saeb, mau balik sekarang, apa nunggu foto kamu dicetak, terus dikasih tulisan di bawahnya awas copet, pakai huruf Helvetica Bold.
Dicetak, diperbanyak, terus ditempel di mana-mana.
Saya nggak punya pilihan ya.
Kan itu tadi pilihannya.
Mau balik sekarang, apa nunggu foto kamu dicetak? Dikasih tulisan di bawahnya awas copet, pakai huruf Helvetica bold.
Dicetak, diperbanyak, terus ditempel di mana mana.
Maksud saya pilihan buat nggak balik ke bos saeb.
Bos Saeb nggak ngasih pilihan itu.
Kadang-kadang aja ya.
Kadang-kadang aja ya.
Gak ada temen?
Ada di rumah nggak?
Lagi di jalan.
Saya titipin ke tetangga sebelah.
Udah saya titipin pesan.
Kalau Kang Asep datang, uangnya dikasihin.
Gak usah pakai kang.
Asep aja biar akrab.
Ke rumah Bu Aci aja.
Yang di sebelah rumah saya.
Gak bisa ketemu atuh.
Memangnya mau apa?
Kan mau nagih teh ya.
Jangan main HP dulu.
Cuma mau kenal aja.